Pak Kasdi minta saudara menyiapkan dolar. Berapa dolar yang saudara disiapkan?
Baik, selain 90 juta apakah ada tagihan lagi?
Dari Pak Sekjen, Pak Kasdi.
Pak Kasdi minta saudara menyiapkan dolar. Berapa dolar yang saudara disiapkan?
Pak Kasdi ke Pak Kepala Biro, kemudian baru ke saya.
Akhirnya saudara menyiapkan 4.000 dolar.
Ya itu dari share, dari patungan tadi yang mulia.
Oh, dari patungan. Oh, yang patungan di eselon.
Saudara kumpulkan, kemudian dari rupiah, sharing tadi rupiah apa dolar?
Rupiah, kemudian kita belikan dolar.
Di Bank Mandiri biasanya.
Kemudian uang dolar itu saudara serahkan ke siapa?
Sekretaris pribadi dari sekjen.
Apakah saudara pastikan bahwa uang 4.000 dolar ini sampai ke Pak Sekjen?
Apakah kemudian setelah itu ada tagihan lagi kepada saudara 4.000 dolar?
Untuk yang paling banyak itu kemudian pada saat kunjungan umroh yang mulia.
Waktu itu Pak SYL ada kunjungan kerja ke Arab ya.
Apakah rombongan menteri ini ya, sekjen juga ikut?
Nah, sekarang rombongan yang tadi sudah mengatakan keluarganya apakah juga dibiayai oleh kementerian?
Sekarang uang tiket, akomodasi semua yang di Arab itu siapa yang siapkan?
Yang diawali dengan telepon Pak Sekjen.
Kita tinggal, mereka sudah tahu gitu ya, sudah ditelepon kan ya.
Makanya mereka langsung kasih uangnya ke kita gitu ya.
Semua eselon 1 ya.
Baik, setelah saudara kumpul, uang itu saudara simpan?
Jadi uang-uang yang sharing itu tidak pernah saudara simpan ya?